Kelompok masyarakat dan mahasiswa Papua anti korupsi menggelar unjuk rasa.
Di depan gedung Kejaksaan Agung RI, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Masa menuntut Kejaksaan Agung agar segera menetapkan PLT Bupati.
Kabupaten Mimika, Papua sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan korupsi pengadaan pesawat dan helikopter.
Di Dinas Perhubungan Mimika, Papua.
Selain membentangkan spanduk, massa juga membakar ban bekas di depan pintu masuk Kejagung.
Sebagai bentuk protes lambannya penanganan proses hukum di Papua.
Jika tuntutannya tidak segera dipenuhi,
Masa aksi akan berjanji melakukan aksi lebih besar hingga tuntutannya dipenuhi.
Dalam rangka penetapan tersangka terhadap Johannes Rettob, PLT Bupati Mimika.
Yang saat ini Kejati Papua belum ditahan dan belum ditangkap.
Ini seakan-akan Yohanes Ratop ini kebal hukum.
Dan memberikan karpet merah.
Jadi kami menganggap mahasiswa maupun masyarakat Papua anti korupsi.
Datang di depan Mendagri maupun Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Untuk menindaklanjuti orang ini harus segera ditangkap.